Om dari kemarin ngeliat di media.
Sudah ramai berita soal Ricky.
Bahkan Om juga sempat ditelepon sama beberapa wartawan.
Ini Om baru balik dari luar kota.
Jadi Om baru mau ngurus ini sekarang.
Semua karena imbas akibat perbuatannya Ricky.
Sekarang Ricky jadi tahanan polisi, Om.
Karena sudah membantu pelarian Elsa.
Semua yang Om khawatirkan selama ini.
Sekarang terjadi, Raf.
Ricky di mana, Raff?
Ini aku lagi di rumah sakit Jayakarta, Om.
Lagi jagain Ricky.
Dia kena luka tembak.
Waktu bantuin Elsa kabur.
Apa papanya Ricky sudah tahu soal ini?
Aku kurang tahu pasti sih, Om.
Soalnya aku nggak berani kasih tau siapa-siapa.
Dan aku juga nggak berani ikut campur, Om.
Om aja yang ngasih tahu.
Itu juga kalau.
Papanya Ricky belum ngeliat berita di TV.
Atau media sosial.
Itu biar nanti Om yang urus.
Om mau ke sini.
Apa Om masih marah sama Ricky?
Kalau ada apa-apa tentang Ricky.
Keep kontak sama Om.
Kenapa dari awal kamu gak mau dengerin omongan Om, Ricky?
Sekarang semua udah terlambat.
Bahkan kamu pertaruhkan nyawa kamu.
Demi perempuan itu.
Bukannya kita ada kesepakatan.
Kalau tidak mengundang wartawan.
Itu di luar kenapa banyak banget, Pak?
Maaf Pak Nino, nampaknya para wartawan-wartawan itu nekat mengejar mobil kami saat kami berangkat ke sini.
Tapi kami pastikan mereka tetap berada di luar.
Jadi tidak akan mengganggu keamanan dan kenyamanan keluarga Bapak.
Ya udah kalau gitu silakan.
Bapak berdua tolong persiapkan TKP.
Ini sekalian dibawa alat-alatnya. Siap.
Bapak-bapak bisa langsung ke titik kejadiannya.
Sebentar, Pak. Kita masih menunggu Pak Aldebaran selaku keluarga korban.
Selamatkan, Pak.
Semua orang kumpul di sini.
Buat nyaksiin gue.
Buat ngeliat gue mereka ulang kesalahan itu.
Semuanya sudah berkumpul kan?
Belum, Mbak. Kita masih menunggu satu orang lagi.
Kita mulai reka adegan kejadian pembunuhan Pak Roy Alfahri di ruangan ini.
Dimulai dari Bu Andin selaku orang yang berada di dalam rumah saat awal-awal kejadian ini.
Maaf Pak, saya di sini cuma ingin menemani mertua saya.
Dan cuma mau lihat aja kok.
Baik, kalau Bu Andin tidak bersedia.
saya akan menemani dia di ruangan ini
Dua petugas dari kepolisian akan menggantikan Bu Andin dan juga almarhum Roy Alfahri.
Pak Fadil sebagai pengganti Pak Roy dan Ibu Parti menggantikan Ibu Andin.
Silakan pakai jaketnya.
Kita mulai adegan yang pertama.
Yaitu Pak Roy datang dengan membawa bunga.
Dan bertemu dengan Bu Andin.
Aku